Kematian Gajah Bunta menimbulkan reaksi tajam mulai dari mengusut penyebab kematian Bunta hingga tamparan bagaimana pentingnya upaya konservasi gajah.
Kita akan bahas bersama ekolog satwa liar WWF, Mas Sunarto. Selamat malam.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Mas Sunarto, saya konfirmasi dulu. Jadi terakhir, informasi terakhir penyebab kematian dari Bunta betul karena diracun, dan ketika Bunta ditemukan dalam kondisi terakhir seperti apa?
Yang saya baca seperti itu ya. Saya sendiri sebetulnya tidak sedang di sana dan ada teman-teman di Aceh yang lebih paham dengan kondisi sebenarnya yang ada di lapangan ya.
Tapi saya mengikuti melalui komunikasi grup WA, kemudian juga informasi dari teman-teman saya yang ada di Aceh.
Oke, dan sekarang kondisinya adalah sedang dicek beberapa bagian organ dalam Bunta ya, untuk cek laboratorium, betul?
Ya, yang saya dapat infonya seperti itu.
Jadi tim sudah langsung bergerak melakukan.
Upaya nekropsi yang merupakan bagian dari upaya penegakan hukum.
Saya mendapat informasi seperti itu.
Dan itu perlu kita apresiasi ya saya kira ya.
Kerja tim yang dengan sangat cepat merespon kejadian ini.
Dan saya sangat mengecam keras siapa pun yang melakukan perburuan seperti ini yang menurut saya suatu tindakan yang sangat keji dan tidak bisa dibenarkan ya dari sisi mana pun saya pikir.
Secara hukum, etika dan sebagainya ya.
Ini menjadi tamparan bagi kita bahwa upaya konservasi itu penting atau harus segera kita tingkatkan untuk dilakukan ke depannya.
Tapi yang menjadi miris ketika kita semua membaca adalah, saya harus tanya, di mana sebenarnya tempat teraman bagi satwa-satwa yang dilindungi ini?
Karena kematian Buntai akibat perburuan, pembunuhan ini bukan kali pertama terjadi.
Dan ironisnya lagi, perburuan ini atau kematian gajah bunta ini ada di area konservasi kan.
Yang ada di wilayah tersebut?
Ini memang satu fenomena yang akhir-akhir ini makin marak ya.
Bukan hanya di Indonesia sebetulnya.
Bahkan di negara seperti Afrika, India, yang juga melakukan upaya pengamanan dengan sangat ketat.
Hal-hal seperti ini masih terjadi.
Ini menunjukkan memang pemburu dan jaringannya itu juga mereka sangat termotivasi sekali untuk melakukan berbagai upaya untuk mendapatkan keuntungan.
yang tersebut adalah keuntungan yang sangat penting

Ini menurut saya memang perlu diantisipasi dan dari pihak kita dari dunia konservasi harus lebih meningkatkan lagi berbagai upaya yang bisa kita lakukan.
Terutama ya gajah-gajah kita yang ada di tempat-tempat binaan seperti Eru.
Kalau di Aceh namanya CRU, di Sumatera bagian tengah kita biasa sebut flying squad.
Tempat-tempat seperti ini memang saya.
Pikir perlu segera ditingkatkan pengamanannya.
Tapi bukan hanya tempat seperti itu saja.
Gajah liar pun yang jumlahnya tidak banyak lagi sekarang ini.
Saya pikir kita perlu melakukan evaluasi yang lebih menyeluruh terkait dengan upaya pengamanan yang sudah kita lakukan saat ini.
Bunta ini kan semakin ketika pertama kali ada di luar ke publik gitu ya.
Bunta ini terkenal karena dia menjadi salah satu penyambut ketika Leonardo DiCaprio waktu itu datang berkunjung ke sana.
Bunta ini juga menjadi representatif salah satu satwa.
Artinya satwa yang berhasil mengatasi konflik antara gajah liar dengan manusia.
Tapi nyatanya itu tidak berhasil, tidak terjadi.
Artinya Bunta ini masih terus diburu oleh orang-orang di luar sana.
Kenapa perburuan seperti ini masih terus terjadi?
Artinya perlindungannya yang tidak jalankah atau seperti apa?
Ya tadi, pertama karena memang permintaan gading masih tinggi ya.
Kemudian juga saya pikir.
Pengamanan memang masih.
Walaupun saya melihat ada dari respon yang saya lihat dari kasus ini ya, ini menarik sekali.
Saya pikir kepedulian dari berbagai pihak sudah jauh lebih bagus dibandingkan dengan kasus-kasus sebelumnya saya lihat.
Bahkan orang sudah beraksi nyata, berani menyampaikan misalnya ada bahkan yang terakhir ini Gubernur Aceh ya.
Yang menyampaikan bahwa dia menyediakan hadiah sampai 100 juta untuk siapa pun yang bisa memberikan informasi.
Ini kan belum terjadi sebelumnya nih.
Saya berharap dengan adanya gerakan massa seperti ini.
Peduli terkait dengan upaya konservasi seperti ini.
Ke depannya mungkin pemburu juga akan berpikir berkali-kali ya sebelum melakukan hal seperti ini.
Nah, ini yang perlu kita perluas saya kira.
Dan apa namanya, pemburu yang sekarang ini sedang mungkin bersembunyi, saya pikir memang harus ditemukan.
Itu PR kita semua.
Selain proteksi, artinya proteksi yang terjadi di on spot, artinya di tempat area atau wilayah konservasi tersebut.
Kemudian juga ada perlindungan hukum.
Ada regulasi hukumnya juga.
Apalagi sih kemudian yang bisa apa ya?
Bisa menjaga satwa satwa, khususnya satwa satwa yang dilindungi ini.
Dari tangan-tangan jahil pemburu di luar sana.
Kalau misalnya gini.
Saya pernah baca ada juga kalau misalnya di Afrika atau mungkin di beberapa negara gitu ya.
Itu berhasil tidak sih sebenarnya atau gimana?
Apa? Ada apa tadi?
Jadi ada semacam racun tapi tidak berbahaya bagi satwa.
Artinya dia ditandai misalnya kalau misalnya untuk badak bercula.
Di culanya itu agak di apa, ada warna.
Jadi artinya ketika pemburu mau membunuh atau memburu hewan tersebut.
Ya, ini hal hal seperti itu memang mungkin saat ini sedang dieksplorasi ya.
Tapi juga ada beberapa kontroversi juga sebetulnya.
Tapi yang saya pikir memang tidak ada apa istilahnya silver bullet.
Tidak ada satu solusi yang.
Bisa diterapkan untuk menyelesaikan semua masalah begitu ya.
Ini yang harus kita pahami.
Dan kita saat ini dan sejak beberapa tahun terakhir ini ya.
Sedang mencoba mempromosikan atau mengembangkan apa yang kita sebut sebagai integrated protection.
Jadi seperti tadi saya sampaikan.
Ancaman ini kan datang dari berbagai sudut ya.
Terkait dengan kebutuhan Gading misalnya.
Kemudian juga konflik ya.
Ada orang-orang yang mungkin tidak suka mengalami konflik dan sebagainya.
Walaupun untuk kasus ini.
Kemudian juga di lapangan ada beberapa daerah yang mengalami gap dalam hal upaya pemantauan ataupun patrolinya misalnya.
Kemudian juga ada masyarakat yang mungkin persepsinya masih kurang tepat terkait dengan gajah atau satwa pada umumnya.
Nah, ini yang harus ditangani secara sinergis, secara bersamaan.
Jadi tidak bisa hanya satu aspek saja begitu.
Jadi semua harus bisa diintegrasikan.
Bisa ditangani secara menyeluruh begitu.
Oke, dan tentunya sanksinya juga harus tepat dan juga harus jelas ya.
Tidak hanya perlindungannya saja ya.
Oke, terima kasih.
Kita banyak belajar dari kasus Bunta ini.
Kita ke depannya tidak ingin melihat bunta-bunta yang lain dengan cara atau apa ya, dengan cara mati yang sama seperti Bunta ya.
Terima kasih Mas Sunarto, ekolog satwa liar WWF sudah bergabung dengan kami malam hari ini.